Sekarang ini Pertamina juga sedang membangun rumah sakit darurat COVID lainnya di Tanjung.
Duren, ada di belakang Mall Taman Anggrek ya. Ini sedang kami kebut juga pembangunannya ya.
Mudah-mudahan dengan adanya tambahan bed tersebut ya, yang kurang lebih sekitar lebih dari 300 bed.
Yang kami sediakan di sana ini juga dapat membantu ketersediaannya. Kita sudah tahu bahwa ternyata
Plasma ini sangat berguna sekali, Pertamina memang menginisiasi kegiatan-kegiatan donor plasma.
Tersebut ya, bahkan kami lakukan serentak di seluruh daerah-daerah operasional Pertamina ya. Dan
Ini sampai saat ini masih terus berjalan dan juga.
Diikuti oleh BUMN-BUMN lain ya, dikoordinasikan oleh Kementerian BUMN. Pertamina juga sempat
Memberikan beberapa alat aferesis ya, kalau nggak salah itu namanya, untuk donor plasma ini kepada PMI.